Persija Jakarta dipastikan akan menjamu Persebaya Surabaya dalam pertandingan Liga 1.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta pada Minggu 30 Juli mendatang.
Dilansir oleh situs resmi Liga Indonesia Baru, lokasi pertandingan Persija versus Persebaya.
Akan berlangsung di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Musim ini baik Persija ataupun Persebaya sudah melakoni 4 pertandingan.
Dengan hasil satu kali menang, dua kali seri, dan satu kali kalah.
Persija untuk sementara berada di posisi ke-10 dengan 5 poin.
Sementara meski memiliki poin sama dengan Persija, Persebaya berada di urutan 12 karena kalah selisih gol.
Sebelumnya, barisan supporter Persebaya Bonek telah menyatakan akan tetap hadir langsung ke Jakarta.
Meski PSSI dan PT LIB telah mengeluarkan aturan larangan supporter untuk mendukung tim kesayangannya di kandang lawan.